Dea Kartika akan mengajak Anda untuk berlibur melihat keragaman budaya di Manado dan mengunjungi patung Yesus yang terkenal.
Berkunjung ke kelenteng tertua di pusat kota, serta nongkrong di warung kopi favorit warga Manado yang sudah ada sejak masa Perang Dunia Pertama.
Welcome to Manado. Saya awali perjalanan saya kali ini di kota Manado dari kawasan Pineleng.
Di mana ada salah satu tempat wisata foto-foto yang lagi hits di Kota Manado, yaitu adalah Monumen Yesus Memberkati.
Berdiri sejak tahun 2007, Monumen Yesus Memberkati tidak pernah sepi pengunjung.
Selain megah, monumen setinggi 50 meter ini juga memiliki tingkat kemiringan yang mencapai 20 derajat.
Sehingga kerap disebut mirip dengan patung Cristo Redentor, patung Yesus yang berada di Rio de Janeiro, Brazil.
Patung yang dibuat dari 25 ton serat logam dan 35 ton baja ini.
Tidak hanya dipersembahkan bagi umat Kristiani sebagai warga mayoritas, tetapi juga sebagai simbol kerukunan umat beragama.
dari pinggir kota manado kita menemukan sebuah kota yang berbeda
Menuju ke pusat kota.
Saya pilih bangunan bersejarah yang juga tak kalah ramai didatangi pengunjung lokal maupun mancanegara.
Berdiri di tahun 1819, Kelenteng Ban Hin Kiong ini menjadi salah satu kelenteng tertua yang ada di Manado.
Dan tempat ini sekarang tidak hanya menjadi tempat peribadahan, tapi juga menjadi salah satu saksi dari perjalanan bangsa Tiongkok.
Atau bangsa Cina yang datang ke Manado kemudian bersatu padu dengan kebudayaan yang ada di sini.
Meski pernah dibakar, namun tokoh Tionghoa saat itu berhasil merenovasi kelenteng pada tahun 1900.
Dan kini, kelenteng yang terletak di Jalan DI Panjaitan Wenang ini menjadi bukti nyata bahwa kedatangan warga Tionghoa di Bumi Kawanua telah diterima baik oleh masyarakat sekitar.
Menyaksikan keindahan kelenteng tertua sudah, saatnya saya mencari tempat untuk mengisi perut.
Tak jauh dari Kelenteng Ban Hin Kiong yang berada di pusat perniagaan, ada jalan yang kondang banget, yaitu Jalan Roda.
Kali ini saya ajak Anda ke salah satu wilayah yang macam-macam ya etnisnya, ada etnis Tionghoa, Arab, Jawa, Minahasa sebagai salah satu etnis yang
Dominan di sini atau mayoritas, dan di jalan ini namanya adalah Jalan Roda.
Ini ada sejumlah coffee shop tempat banyak etnis ini kemudian berkumpul di sini dan saya akan mencoba menikmati bagaimana minum kopi di sini.
Mulai menjadi titik kumpul masyarakat sekitar Perang Dunia Pertama di Jalan Roda atau Jarot biasa orang menyebutnya.
Di sini berjajar belasan kedai kopi.
Dan ternyata tak cuma kopi saja yang dijajakan, tetapi juga penganan yang muncul dari peleburan budaya antara warga Minahasa dengan warga keturunan Tionghoa, Arab, dan Jawa.
Siang hari yang berawan kali ini saya akan makan nasi kuning lengkap dengan abon cakalang, sambal bawang, dan telur rebus.
Yang menjadi perbedaan, nasi kuning di Pulau Jawa lebih lembek dan manis daripada nasi kuning di sini.
Selain itu, abon cakalangnya yang garing menambah rasa gurih.
Sampai ke Jarod tidak afdol kalau tidak ngopi.
Kopi yang paling favorit dipesan adalah kopi susu.
Proses pembuatannya pun menarik loh.
Kopi di sini dibuat seperti kopi tarik di Aceh.
Wah, ini nih udah pesan kopi susu.
Tapi saya karena nggak suka manis, jadi saya pilih.

Ini masih basudara deng aer.
Beras. I can see the pain in your eyes.
Tak memandang strata sosial, ekonomi, dan perbedaan.

Nyata selalu berada di hati masyarakat. Kenapa di sini? Karena di sini komunitas yang beragam. Ada.
Kalangan menengah ke bawah, ada kalangan menengah ke atas, sehingga kami bisa share. Tuh, gimana? Anak
Muda dan orang tua saja senang menghabiskan waktu di sini. Jadi, kalau berkunjung ke kota Manado dan
Ingin ngopi di tempat tertua, jangan lupa masukkan Jalan Roda dalam wishlist Anda. Dekartika, Manado.